Udah mau lebaran, pengen mudik, pengen silaturahmi, tapi dilarang oleh pemerintah.
Jadi sayang momennya dilewatkan.
Sebenarnya itu cuma sekali dalam setahun.
Saya nggak mudik.
Ya kalau pengen ya pasti pengen dong, namanya kan kita biasa tahunan lah, udah 20 tahun lebih.
Tapi kalau pemerintah melarang ya kita ikutin anjuran pemerintah.
Jangan sampai kita ke sana ternyata bawa penyakit gitu juga.
Kebetulan saya domisili di Jakarta.
Soalnya tahun lalu juga dilarang mudik, tahun ini juga harus mudik.
Kita jaga ya supaya kondisi pandemi ini segera surut, kemudian masyarakat harus sadar betul bahwa ini memang tujuannya adalah demi kebaikan bersama.
Bedanya mudik dengan pulang kampung itu apa sih, Mas?
Kalau mudik yang saya pahami ya, kalau yang saya pahami mudik itu biasanya tuh kalau siklus yang hampir mau lebaran.
Biasanya agak banyak yang melakukan proses.
Itu kan memang sementara ya pada saat kita Lebaran, Ramadan, pulang ketemu keluarga.
Kapan aja ataupun misal kita udah di Jakarta sudah lama.
Udahlah kita pulang kampung aja deh, di kampung kita ngerjain sesuatu, jadi pindah hidup.
Sama ya mudik, hanya kalimatnya aja yang beda, tapi sama-sama ke kampung halaman juga.